Saya mau ke Bang Jerry dulu. Apa yang membuat masyarakat sipil begitu berteriak keras?
Gitu tentang hal ini gitu, Bang Jerry. Ya, saya kira karena korupsi memang menjadi penyakit.
Apa ya, penyakit demokrasi kita yang akut ya. Jadi masyarakat kan muak juga dengan praktek-praktek.
Korupsi yang dilakukan oleh para politisi kita yang ada di DPR, lalu yang ada di birokrasi.
Dan sebagainya gitu ya. Jadi sebetulnya kami juga heran sebetulnya kenapa DPR mesti resisten dengan.
Dengan soal ini ya. Kalau bicara secara hukum, ya kita paham bahwa memang kalau orang sudah.
Menjalani hukuman, ya dia mestinya dipulihkan hak politiknya.
Tapi sebetulnya dalam kasus seperti sekarang ini kan kita kan sepakat ya bahwa korupsi di.
Indonesia itu kita sebut sebagai extraordinary crime ya. Jadi memang harus ada tindakan khusus.
Gitu. Dan pembatasan hak politik itu biasa, tapi jangan dihilangkan. Ini kan bukan dihilangkan hak.
Politiknya. Jadi sebetulnya pengaturan tentang itu bisa dibuat, dia nggak boleh permanen gitu. Jangan.
Dulu sudah pernah diatur ya, kalau mantan narapidana korupsi itu dia harus istirahat 5 tahun, baru.
5 tahun berikutnya dia boleh mencalonkan diri. Gitu. Oke, apa hubungannya caleg-caleg mantan napi korupsi?
Itu dengan output calon wakil rakyat atau wakil rakyat yang kemudian kita harapkan akan menjadi.
Bersih. Kaitannya apa? Ya sudah pasti ya, karena kan kita bisa lihat ya praktek korupsi yang sekarang.
Berlangsung itu tidak ada perasaan jera di kalangan para politisi. Bisa kita bayangkan orang yang
Sedang running untuk pemilihan kepala daerah, para politisi kita ini itu masih mau loh.
Bukan korupsi. Padahal penanganan korupsi dilakukan oleh lembaga-lembaga baik KPK.
Dan lembaga-lembaga yang lain kan sudah sangat masif ya. Jadi menurut Anda orang-orang ini meskipun sudah dipenjara hanya akan tobat sementara.
Gitu gitu Saya kira itu problem kita sebetulnya. Jadi kalau kita bilang pertobatan atau perubahan.
Perilaku itu tidak terjadi secara sungguh-sungguh. Dia hanya terjadi dalam jangka waktu.
Tertentu dan karena itu kita nggak yakin gitu ya, kalau dia ada di sana lagi, dia akan betul-betul.
Apa berubah gitu ya sikap dan perilakunya. Tapi menurut Anda ide ini realistis nggak untuk kemudian
Diterapkan di Saya kira realistis karena dulu kita pernah pakai kan.
Dulu pengaturan pembatasan hak politik para mantan narapidana koruptor itu pernah kita pakai gitu. Jadi.
Outputnya cukup baik nggak? Para anggota parlemen kita, produk-produk yang dihasilkan.
Ada pengaruhnya nggak, Bang Jerry? Ya, karena saya kira variabelnya bukan semata-mata soal.
Apakah dia mantan ya. Kan ada suasana kerja di DPR juga yang mungkin saja memungkinkan.
Seperti itu mudah sekali terjadi.
Jadi menurut Anda ide ini memang sangat realistis dan sangat perlu.
Untuk diterapkan dalam waktu dekat.
Iya, dan yang paling penting kan masyarakat sudah pasti setuju, gitu ya.
Masyarakat sudah pasti setuju.
Karena itu kan gini, kita mengatakan sebetulnya melarang mantan koruptor.
Untuk menjadi caleg ini juga melindungi pemilih.
Jadi memang kita ingin pemilih dalam pemilu itu diberi caleg-caleg yang baik katakanlah ya.
Juga sebetulnya bagi partai politik baik gitu ya.
Karena dengan sendirinya kan partai politik itu akan menyeleksi para calonnya.
Dengan orang-orang yang relatif lebih baik gitu loh.
Oke, saya mau tanya ke Mas Awi.
Itu kalau kata Bang Jerry, semua masyarakat pasti setuju.
Nah, ini partai politik setuju nggak nih, Mas Awi?
Ide dasarnya atau gagasan besarnya kita setuju.
Kita setuju bahwa mantan napi koruptor, dan saya sepakat korupsi itu extraordinary crime.
Tapi problemnya ini aturan hukum.
Problemnya aturan hukum dan sudah jelas tadi sudah sempat ditayangkan oleh CNN.
Undang-undang kita, Undang-Undang 7 tahun 2017 tentang pemilu, pasal 240 ayat 1 huruf G.
Syarat caleg di situ disebutkan tidak pernah terpidana berkekuatan hukum tetap.
Dengan ancaman hukuman di atas 5 tahun.
Kalau titik di situ clear yang disampaikan Bang Jerry itu clear.
Persoalannya di situ koma.
Kecuali secara terbuka menyampaikan kepada publik bahwa yang bersangkutan pernah menjadi narapidana.
kecuali kayaaksa untuk menjalankan aplikasi itu karena kelebihan harga kursi
Ketika kami menyusun undang-undang ini,
Alur yang ada dalam Undang-Undang Pilkada. Undang-Undang 10 tahun
Ketika calon kepala daerah waktu.
Ketika undang undang pilkada itu digugat dan dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi hari ini.
Orang yang baru bebas dari penjara bisa maju sebagai calon kepala daerah asalkan yang bersangkutan mengakui.
Dan itulah yang diadopsi mutantis mutandis dengan ketentuan di Undang Undang Pemilu.
Karena kami menyadari dalam menyusun regulasi undang-undang itu tidak boleh bertentangan antara undang-undang yang satu dengan undang-undang yang lain.
Tapi kalau niat baiknya seperti yang dikatakan Bang Jerry tadi, ingin menghasilkan wakil-wakil rakyat yang berkualitas dan bebas dari pengaruh masa lalu yang kelam gitu dari korupsi.
Ide dasar kita setujui dan itu bisa dilakukan oleh masing masing partai politik.
Kita nggak bicara partai lain, kami ambil contoh P3.
Tahun 2014 P3 pernah menolak calon mantan narapidana korupsi.
Kita tolak, dia mendaftar, kita tolak.
Karena ada masa lalu yang dianggap membebani.
Tetapi problemnya ketika bicara konstitusi.
Ada rujukannya jelas di undang-undangnya dan itu tidak boleh dilanggar.
Dan PKPU itu adalah pelaksana aturan pelaksana dari undang-undang dan tidak boleh melanggar undang-undang. Gitu.
Jangankan melanggar, melampaui undang-undang aja kita hindari.
Apalagi melanggar undang-undang.
Terus kemudian bagaimana kita melihat apakah selalu mantan mantan napi korupsi yang terjun ke politik itu selalu jahat?
Selalu mengulang perbuatannya.
Bahasa anak mudanya tomat, tobat kumat.
Tetapi kita buktikan juga di beberapa.
Tempat, di beberapa tingkatan.
Banyak juga teman teman yang dulu pernah menjadi terpidana korupsi.
Jeda 5 tahun.
Ini kalau masih aturan jeda dipakai waktu itu 5 tahun.

Dan prestasinya dalam memimpin DPRD dan memimpin DPR.
Itu bagus-bagus saja.
Jadi ketidakpercayaan Bang Jerry dan kawan-kawan bahwa orang akan bisa tobat dari korupsi itu.
Tidak semuanya tobat dan kumat.
Jadi harus ada positive thinking.
Ya harus ada positive thinking. Dan.
Dan kami tidak ingin membawa KPU ini selalu melanggar undang-undang.
Itu tidak boleh.
Bang Jerry, ini pertama kalau kata Mas Awi, percayakanlah kepada partai politik.
Kita juga punya niat yang sama, kita punya mekanisme yang sama untuk menyaring itu sendiri kan Mas Awi.
Dan kemudian masalah perundang undangan ini tidak boleh melampaui undang undang yang ada di atasnya.
Kalau perlu harus ada perombakan yang lebih luas gitu di undang undang yang ada gitu.
Iya, jadi kalau bilang percayakan kepada partai politik.
Ini agak repot juga ya karena kepercayaan sudah sering diberikan tapi ya.
Kita masih bisa melihat hal-hal yang terjadi, masih banyak persoalan yang berkaitan dengan.
Nah, sebetulnya begini.
KPU betul sebetulnya, maksud saya begini.
Jadi kalau dia berhenti di koma, sebetulnya kan ada peluang bagi KPU untuk.
Jadi koma ini bisa di.
Bisa di apa?
Ditafsir lagi ya.
Diinterpretasikan lain gitu ya. Makanya.
Makanya kita mengatakan sebetulnya KPU ini melakukan tafsir progresif terhadap pasal 2.
Itu sudah dikaji oleh Anda dan kawan-kawan tuh Mas. Bahwa
Ada peluang.
Karena begini, kita harus bedakan ya.
Pelanggaran hukum itu.
Itu kita harus bedakan.
Antara yang dilakukan secara personal oleh orang gitu ya.
Dan yang dilakukan oleh seseorang itu karena memanfaatkan jabatan.
Nah, korupsi ini kan dilakukan oleh seseorang dengan memanfaatkan jabatan jabatan politik yang sedang dia pegang.
Karena itu sebetulnya memang hukuman terhadap itu harus lebih apa?
Dan perlakuannya juga bisa dilakukan berbeda.
Dan prakteknya secara hukum kita lakukan.
Pengadilan itu memutuskan Setia Novanto itu.
Cabut hak politik.
Dicabut hak politiknya selama 5 tahun.
Sebelumnya itu juga terjadi kepada Anies.
Jadi praktek pencabutan hak politik untuk sementara waktu.
Itu sudah kita lakukan.
Tidak hanya yang tadi kita ceritakan ya.
Dan dalam praktek praktek penegakan hukum kita itu sudah kita lakukan.
Hari ini terjadi kok.
Dan artinya biasa saja. Dia nggak dicabut selama lamanya gitu.
Dikasih kurun waktu.
Dan kurun waktu itu diasumsikan.
Dalam kurun waktu itu dia akan mengalami perubahan.
Mas Awi, jika KPU kemudian kembali memaksakan gitu.
Mencari celah hukum.
Kalau kata Bang Jerry tadi mencoba menginterpretasikan lain dari undang undang dan peraturan yang ada.
Apakah mempunyai peluang juga?
Dan bagaimana nanti sikap parlemen menanggapi ini.
Kita akan jawab lebih asik di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Ada celah posibilitas nggak yang
Anda kan bukan hanya anggota politisi.
Tapi juga ahli hukum juga.
Ada celah posibilitas nggak?
Dan kalau misalnya memang dipakai tetap.
Apa yang akan Anda dan kawan-kawan Anda lakukan untuk
Mas Awi. Sebelum ke itu kami mengomentari apa yang disampaikan Bang Jerry tadi.
Kalau tadi putusan pengadilan.
Mencabut hak politik seseorang itu clear.
Jadi tidak ada masalah mau dicabut 2 tahun, 3 tahun silakan. Itu.
Itu putusan hukum.
Sama dengan bunyi undang-undang, setara.
Putusan hukum juga.
Kami masih belum mendengarkan argumentasi dari KPU.
Terkait dengan usulan.
Ini kan baru wacana di luar.
Insya Allah hari Kamis depan kita akan membahas PKPU tentang pencalonan.
Kita dengarkan maunya KPU itu seperti apa sih.
Terus penafsiran KPU terhadap.
norma undang undang pasal dua ratus empat puluh
Ayat 1 huruf G itu seperti apa.
Partai politik semuanya saya yakin punya keinginan yang sama.
Memberantas korupsi itu clear gitu.
Dan tidak usah diragukan.
Termasuk kami P3 sendiri mempunyai bukti.
Di antara kami terkena kasus korupsi.
Kita selesaikan secara organisasi.
kami sudah menanggung itu

apa yang akan terjadi
kalau kita menanggung itu
Nggak diperbolehkan aja?
Atau diakomodasi aja suara kawan-kawan ini.
Suara KPU misalnya.
Masalahnya kita kan negara hukum.
Semua diatur oleh ketentuan perundang-undangan.
Ada sebenarnya waktu itu.
Ketika kami belum sampai saat ini belum mendengarkan argumentasi.
Solusinya kalau kami sementara adalah.
Bagaimana pasal 240 ayat 1 huruf G itu dimentahkan.
Judicial review kepada Mahkamah Konstitusi.
Yang kedua, revisi undang-undang pemilu secara terbatas.
Kalau hanya mengakomodir itu.
Presiden mengajukan perpu.
Cuman Perpu ini kan berat.
Apakah sudah masuk kegentingan yang memaksa?
Revisi undang-undang apakah parlemen dan pemerintah mau?
Saya yakin nggak mau gitu.
Saya kira tiga opsi itu semuanya nggak mungkin.
Judicial review juga nggak bisa.
Kalau MK, MK sudah pernah buat keputusan gitu ya.
Kalau revisi terbatas.
Buktinya sekarang ini semua partai politik.
Nggak mau gitu.
Kan gitu. Kalau
Apa kalau Anda lihat?
Kawan-kawan partai politik kayaknya resisten sekali.
Dengan ini apa yang Anda cium gelagat?
Saya kira begini.
Kita sepakat aja bahwa.
Harus di apa ya, harus dihormati gitu ya.
Tetapi kan dalam kasus korupsi.
Kita bisa melakukan.
Sesuatu yang berbeda sebetulnya.
Secara hak asasi manusia juga ini.
Tidak sebuah pelanggaran gitu ya, karena.
Pembatasan hak politik itu.
Sesuatu yang biasa.
Tapi menurut Anda dari penerawangan Anda.
Kenapa Mas Awi dan kawan-kawan begitu resisten sih?
Bang Jerry? Padahal kan idenya katanya ini.
Niat Anda kan baik katanya.
Nah, itu yang harus dijelaskan ya.
Apa ya, kalau alasan menghormati.
Hak politik orang berdasarkan.
Hukum yang ada, sebetulnya tafsir.
Mendengar bagaimana KPU.
Membuat rasionalisasi dari.
Tafsir mereka terhadap.
Revisi mungkin nggak?
Yang dibutuhkan ini adalah mencari terobosan hukum.
Revisi ini bukan sesuatu yang tidak mungkin.
Tetapi kemudian kalau melihat.
Timing yang ada dengan waktu yang.
Cukup sangat sempit.
Terus terang saja kami sudah, karena ketika kita
Klausul revisi undang undang ini pasti.
Tidak terbatas karena di undang-undang ini.
Banyak bolongnya yang harus kita perbaiki.
Padahal Mas Awi bikinnya aja luar biasa pusing.
Luar biasa dengan waktu yang cukup mepet. Sekarang begini.
Terobosan hukum yang kita.
Yang bisa dilakukan misalkan.
Harus ada jalan tengah.
Ada niat baik yang oleh KPU mau dinormalkan.
Cuma kita menginginkan niat baik itu.
Tidak sekedar niat baik.
Jangan melabrak undang-undang.
Contoh misalkan bagaimana.
Dijabarkan saja si A misalkan.
Jadi caleg dan pernah menjadi.
Tidak sekedar dirinya yang.
Mengumumkan kepada masyarakat.
Tetapi juga KPU memberikan penjelasan.
Kepada publik bahwa partai si A.
Nomor urut sekian pernah di.
Terlibat kasus korupsi ini, ini, ini.
Pernah divonis sekian sekian lah.
Itu menjadi salah satu.
Salah satu jalan tengah. Daripada kita.
Daripada kita melanggar ketentuan undang undang itu nggak boleh.
Mas Abi sebenarnya ini kan.
Tidak diberlakukan bagi semua.
Jadi hak politik narapidana yang lain.
Yang bukan koruptor.
Itu tetap bisa.
Yang ada di undang-undang yang mau dibatasi.
Secara sementara ya, hanya yang.
Para mantan koruptor.
Masalahnya kan lagi-lagi bertabrakan dengan
Undang-undang, Bang Jerry. Saya kira enggak.
Karena itu tadi ya, kalau kita memahami.
Mantan koruptor ini harus dibedakan.
Pelanggaran kriminal lain.
Kalau orang mencuri itu kan pribadi ya.
Jadi dia menjalani hukuman.
1-2 tahun setelah dia keluar ya.
Ya, hak politiknya pulih lagi gitu.
Ini dia tidak merugikan.
Hanya satu dua orang.
Tapi dia merugikan seluruh masyarakat.
Kita semua setuju untuk alasan alasan seperti itu.
Tapi sekarang gini, dari terawangan Anda.
Teman-teman masyarakat sipil.
Yang sudah lama sekali juga berkoordinasi.
Atau mungkin saja berkorespondensi.
Dengan KPU. Anda lihat KPU serius gak sih?
Bang Jerry? Apa ini hanya wacana?
Menyita perhatian publik, menambah simpati.
Atau ini memang betul betul serius gitu?
Anda lihat ini KPU mewujudkan ide ini?
Ya, soal seriusnya ini memang masih mau kita uji.
Menurut saya kita setuju KPU itu karena.
Isu yang lebih substansial.
Selama ini kita kritik KPU.
Karena dia terlalu administratif.
Sebetulnya menjalankan tahapan gitu.
Tidak ada penekanan substansial yang.
Isu ini menurut kami substansial.
Dan hal-hal seperti ini yang semestinya.
Harus didorong KPU karena.
Dia kan harus menjadi bagian dari.
Sebuah lembaga yang
Memperbaiki demokrasi bangsa ini.
Atau semata-mata menjalankan.
Menurut Anda partai-partai politik yang kemudian menolak.
Hal ini itu bisa kena judgement.
Sendiri nggak ada oleh masyarakat?
Oleh pemilih gitu misalnya.
Dalam era kontestasi.
Saya kira bisa, tapi masalahnya sekarang semua partai politik.
Jadi kalau mau diberi judgement.
Ya semua akan kena.
Mas Awi terakhir sekali dari Anda. Terakhir sekali dari Anda.
Kita akan memberikan pendidikan politik.
Kepada masyarakat itu juga memberikan.
Pendidikan hukum kepada masyarakat.
Apa yang disampaikan oleh teman-teman semangatnya.
Kita terima, secara substansi kita sepakat.
Cuman kita tidak ingin KPU itu.
Jelas kalau KPU menabrak undang-undang.
Sanksinya nanti dilaporkan ke DKPP.
Dalam RDP nanti itu bisa dicari solusi.
Kita akan lihat nanti, kita akan sama-sama pantau.
Pertama terobosan hukum.
Spiritnya kita ketemu gitu ya.
Dengan KPU, DPR dan mungkin komunitas.
Kalau memang betul-betul partai-partai politik ini serius.
Ingin memberantas korupsi itu juga.
Kita bisa lihat komitmennya di situ ya, Bang Jerry.
Termasuk juga KPU kita akan lihat.
Seberapa serius ini mewujudkan ide ini?
Nanti di RDP itu juga akan kelihatan.
Mana partai yang secara.
Normatif melihat undang undang.
Mana yang mau sedikit lebih progresif.
Untuk memberi landasan hukum supaya.
tidak ada perubahan
Anda akan datang, Bang Jerry, untuk memantau RDP ini?
RDP itu terbuka, siapa Oke, kita akan pantau.
Terus Mas Awi, kita akan Teman-teman pasti akan ada di sana.
Saya masih akan memastikan apakah.
Datang atau tidak.
Teman-teman lain pasti ada di sana.
Kita akan pantau bersama apakah ide ini hanya ide-ide.
Gincu politik saja atau memang betul-betul?
Secara substansi akan betul-betul diperdebatkan.
Diperjuangkan oleh pihak-pihak yang ada di satu.
Terima kasih Mas Awi.
Terima kasih Bang Jerry atas perbincangannya malam hari ini.
Kami akan segera kembali sesaat lagi tetap di layar pemilu.
Terpercaya.